Dan karena aku yang menyerahkanmu, aku akan mendapatkan nama yang besar.
Dan anakmu akan jatuh ke pelukanku.
Kenanga, lepaskan ibuku.
Masya Allah, kalian berani-beraninya dengan orang-orang yang lemah.
Berani-beraninya kamu menculik ibuku.
Kamu menculik ibuku.
Kenapa? Kenapa tidak kau lakukan?
Bunuh saja aku.
Aku dan ibuku bukan pemberontak.
Kami tidak ada hubungannya dengan ayahku.
Benar, kami bukan pemberontak apa yang sudah dilakukan oleh suamiku.
Bahkan saya sebagai istrinya.
Sering mengingatkan untuk tidak memberontak.
Meskipun kami keluarga.
Kami bukan pemberontak apa yang sudah dilakukan oleh suamiku.
Kalian kira aku percaya begitu saja?
Ini belum selesai.
Kau tidak apa-apa, Nak.
Aku tidak apa-apa, Ibu.
Ibu tidak apa-apa.
ibu tidak apa apa
Dari dulu aku tidak bisa melampaui kehebatan Prabu Siliwangi.
Ilmu kanuraganya benar-benar sangat tinggi.
Aku harus mencobanya lagi.
Akhirnya, Raja Gaib busuk ini.
Bisa aku lepaskan.
Aku bisa pergi dari sini.
Rai, ada apa kamu datang ke sini? Aku yang sudah membuka Raja Gaib itu. Karena Rai ingin bertemu.
Raka, aku tidak ingin kehilangan. Aku tidak ingin kau mati, Raka. Adikku tercinta, Rai Kentring.
Juga tidak mau kehilangan kamu.
Tapi Rai, sudah, hentikan air matamu, Rai. Hentikan tangisanmu.
Sekarang tugasmu adalah mencari keberadaan Nyi Rompang Rai.
Hanya dialah orang yang sangat sakti mandraguna yang bisa membebaskanku saat ini, Rai.
Nyi Rompang, apa kau tidak salah? Dia yang menyerangku, dia yang menyekapku.
Berhari-hari. Dan dia juga menginginkan kematian Surawisesa.
Muat. Percayalah kepadaku, Rai.
Sebentar lagi pun kau.
Raja yang cerdik, Rai.
Aku sekarang mempunyai rencana yang begitu menakjubkan.
Termasuk menggagalkan.
Mati.
Kamu tahu keadaan kita sekarang sedang melemah, Rai.
Dan untuk ke depan, kita harus mengumpulkan kekuatan.
Yang sangat begitu kuat, Rai.
Untuk membunuh Prabu Siliwangi.
Dan menghancurkan kerajaan Pajajaran.
Jadi saat ini hanya Nyi Rompanglah yang bisa membebaskanku, Rai.
Raka, apakah tidak ada cara lain?
Saat ini hanya cara itulah yang bisa membebaskanku dari tempat busuk ini, Rai.
raka apakah tidak ada cara itu
Akhirnya ketemu juga sama Warung Jamin.
Saya juga sama, Kiaman udah nggak tahan perut teh.
Kerubuk kerubuk we teh.
Itu mah penyakit kamu, itu mah kalau lagi lapar kayak gitu bunyinya.
Kekeruk kayak burung.
Terima kasih, Paman.
Izinkanlah hamba mencari udara segar.
Hamba masih terpukul.
Atas keadaan Raka Amuk Maruguh.
Masih belum bisa menerima.
Akan kehilangan Raka Amuk Maruguh.
Dan bawalah emban bersamamu.
Terima kasih, Kanda Prabu.
Jagat Dewa Batara.
Semoga Dinda Kentrimanik.
Bisa tabah dalam menghadapi.
Warung ke mana?